Kesorotan lainnya, Saudara, Partai Keadilan Sejahtera memberi sinyal tak akan mendukung Anies Baswedan dalam pemilihan Gubernur Jakarta.
PKS yang mendapat 18 kursi di DPRD Jakarta justru mendorong kader internal untuk maju dalam Pilgub Jakarta mendatang.
PKS ingin mencari sosok pemimpin yang fokus mengurus kota yang akan menjadi daerah khusus Jakarta ini.
Sementara itu Anies sebagai petahana dan kalah di Pilpres memiliki kans untuk maju di Pilgub Jakarta.
Dinamis dan sampai saat ini sih kami masih mencermati.